Bahkan ya, mamanya Boy itu mau jodohin Boy sama gue.
Karena mamanya Boy tahu kalau gue tuh belum nikah.
Oh, ternyata emang bener ya dugaan gue selama ini.
Lo itu suka kan sama Boy?
Eh, tunggu ya Reva ya.
Gue suka sama bocah tengi.
Yang anak kemarin.
Yang duitnya nggak ada ya lebih.
Lebih mending bokap lu lah.
Gue milih bokap lo ke mana-mana.
Daripada Boy gak suka gue sama bocah tengik kayak begitu.
Reva kenapa bisa sama Adriana ya?
Tadi gue kan nganterin Reva dari rumah lo terus ke gerbang kan.
Niatnya dia mau nyari taksi.
Eh, pas gue lagi jalan tiba-tiba ada Adriana.
Terus Adriana nawarin Reva mau nggak sekalian bareng gitu nyari taksinya.
Biar nanti gak jalan-jalan gitu Revanya.
Terus Reva mau, jadi ya udah.
Semoga aja Adriana gak ngeracunin pikiran Reva.
Tamunya nyonya sama juragan banyak juga ya.
Kan yang datang teh bukannya kolega nyonya sama juragan saja.
Tapi juga temen temennya Den Boy.
Tapi ini PR kita, Diman.
Setelah selesai pesta ini.
Can sampah di luar.
Pabalatak pasti.
Kop tah siapa gawean kamu.
Kayaknya kita perlu bala bantuan deh, Bira.
Tapi kira-kira si Oding daekeun gitu.
Dia teh kan orang jegur da pastina oge.
Jadi babantu kita pembantu pegawai.
Gaiken itu apa?
gak ada apa apa ya
gak ada apa apa ya
Si Oding mau nggak kira-kira ngebantuin kita di sini?
Oh, tenang aja Bira, Mang.
Kalau Broding yang Sri yang nyuruh, dia pasti mau.
Mau juga karena ada udang di balik batu.
Aja Mang Diman jealous. Udah diem aja deh pokoknya, tahu beres.
Kamu masuk nanaon tanya.
Sok Sri, berjuang.
Berisik banget sih, dibantuin gak mau.
Iya, susu teh di Pangalengan.
Takdir sama kieu mah kieu we.
Aya telepon.
What going on, baby? Aya naon?
Ada yang bisa dibantu?
Sri baik-baik aja kok.
Apa Broding sibuk atau lagi enggak sekarang?
Saya mah bukan beauty.
Saya mah pokoknya mah ready buat Neneng Sri.
Bukannya banting.
Kayaknya Sri lagi capek deh sekarang.
Broding, Sri minta bantuan sama Broding boleh nggak?
Jadi gini ceritanya nih.
Di rumahnya nyonya sama juragan lagi rame.
Lagi ada pesta.
Jadi kayaknya Sri minta bantuan Broding buat bantuin beres-beres rumah, boleh nggak?
Oh, ada party.
Majikan Neneng teh ada Patri.
jadi gimana nih
oke lah sok lah
Aduh. Jadi gimana nih? Oke lah.
Bentar, bentar, bentar.
Neng, Neng, bentar ya. Ini.
Bentar dulu, bentar.
Ngilu ka pesta.
Kamu tahu sendiri di sini teh kan tiap hari bobolokot sama Oli ya.
Kita siap bantu, Ding.
Ajak kita atuh, ding.
Tapi itu nggak usah sampai manyun-manyun ah.
Ya mau ikut tadi.
Lain di tempat pesta biasanya makanannya enak-enak. Oh.
Kita mah siap bantuin beresin habisin makanan itu.
Satuju, betul, betul, betul pisan.
Bentar dulu ya.
Saya tanyain dulu yang ngajak, oke?
Neng, Kang Broding boleh bawa sohib tidak?
Si Sardung sama si Sardang, Brodang, Brodung pengen ikut.
Oh, Brodung sama Brodang.
Eh, boleh boleh, ajak aja, ajak biar rame.
Biar kerjaannya cepet beres, ya.
Oh, siap atuh ya.
Ya, Akang langsung mangkat sekarang ini ya.
Gas ke situ sekarang, oke?
Oke, Broding, let's go. Ditunggu sama Sri. Oke.
Ya udah tuh ya.
Asik. Terima kasih, Broding.
Kemon atuh sia teh. Oh.
Susu beakeun heula. Oh,
Saya punya kemeja belum dipakai. Oh, bagus.
Ayo, urang kemon, ayo. Ikut ya.
Bagian mamam we paling geber.
Boy, gue sama teman-teman pamit duluan ya.
Tapi lu ingat, lu harus datang ke pertarungan itu.
Lex, lo kenal gue dari dulu kan?
Insya Allah, gue akan selalu tepatin janji.
Kalau nggak ada halangan.
ya.

Gak enak nganterin Stella malem malem begini.
Sampai ketemu di dojo ya.
Hati-hati di jalan.
Mahmud, sebenarnya kenapa sih lo gak ngomong jujur aja sama papi?
Kalau sebenarnya lo tuh bukannya mau pergi ke party temen.
Tapi lo malahan mau pergi ke acara anniversary papa sama mamanya Boy.
Eh, Reva, bocah kagak ngerti apa-apa.
Lo kan tahu sendiri kalau papi lo itu gak suka sama Tante Marisa.
Itu kan gara-gara lo juga.
Coba siapa yang nyuruh lo manas manasin papi supaya papi benci sama Tante Marisa?
Iya sih, gue agak berlebihan ngomongnya.
Ya memang lo kan tau gue emang suka yang agak hiperbola gitu kan.
Ya tapi asal lo tau aja ya.
Bahkan nih ya, mamanya Boy itu mau jodohin Boy sama gue.
Karena mamanya Boy tahu kalau gue tuh belum nikah.
Ternyata emang benar ya dugaan gue selama ini.
Lo itu suka kan sama Boy?
Eh, tunggu ya Reva ya.
Gue suka sama bocah tengi yang anak kemarin.
Yang duitnya nggak ada ya lebih mending bokap lu lah.
Gue milih bokap lo ke mana mana.
Daripada Boy gak suka gue sama bocah tengik kayak begitu.
Tapi ya, Reva, setelah gue pikir-pikir.
Kenapa mamanya Boy itu ngotot banget pengen jodohin gue sama Boy?
Kalau seorang Adriana itu super duper cantik banget.
Lo lewat, gue jauh lebih cantik.
Udah ngomongnya. Menurut gue sih itu gak penting.
Karena yang penting gue percaya sama Boy.
Bangun, bangun, bangun, bangun.
Jangan terlalu mimpi lo ya.
Lo gak lihat ada Clara yang super duper cantik banget.
Dan feminim, terus enak dilihat.
Anggun. Dan asal lo tau ya.
Otomatis nyokapnya itu mau Clara itu sama Boy.
Duh, Clara emang cantik sih.
Dan sejauh ini di mata Boy Clara kan orangnya baik.
Kita parkir di sini aja ya, Teh ya.
Emang parkirannya penuh.
Budak-budak buraung kenapa ada di sini?
Teh, memangnya anak-anak burung ini diundang juga?
Ke acara ini anak teteh ada di rombongan itu.
Di antara mereka itu ada.